Pesta hajatan pernikahan. Sejumlah kendaraan ambulans milik Puskesmas Dinas Kesehatan.
Para korban keracunan massal usai menyantap.
Makanan pada acara pesta pernikahan salah seorang warga di
kalau untuk pastian akibatnya masih di lab katanya mah

Dan pihak kepolisian tengah menyelidiki penyebab pasti.
Sementara itu, saudara, sebanyak 30 warga.
Tercatat masuk ke IGD RSUD Bayu Asih Purwakarta, Jawa Barat.
Sedangkan sisanya dirawat di fasilitas kesehatan lain.
Akibat keracunan massal di acara hajatan di Desa Pasir.
Munjul, Kecamatan Sukatani, Purwakarta, Jawa Barat.
Yang mencapai 16 orang dengan gejala ringan hingga berat.
Dua orang harus dirawat karena mengalami gejala keracunan serius.
Lima orang masih diobservasi.
Ini untuk masuk ke IGD ini total sudah kurang lebihnya sekitar ada 20.
Tadi ada beberapa pasien atau beberapa korban keracunan mungkin
Korban keracunan tadi sambil kita evaluasi di sini.
Ada 3 tambahan ya, sampai.
Beberapa ada yang dirawat.
Kurang lebihnya ada dua pasien.
Tapi ada yang baru masuk ini.
Kita belum lanjutkan untuk observasi kembali ya.
Khawatirnya ada pasien yang harus dirawat juga.